Apa benar tadi siang Marina datang menemui kamu?
Apa Marina merampas duit kamu?
Silakan duduk, Mas.
Malam-malam main di rumah janda. Keluar kamu. Saya kirim kamu.
Pak.
Ya Allah, Ibu.
Tangan ibu kenapa,
Kalau ibu kenapa-napa gimana, Bu?
Mau udah gak punya siapa-siapa lagi, Bu.
Sayang, ibu tuh gak apa-apa.
Cuma luka kering biasa aja.
Besok juga pasti bakalan sembuh kok.
Udah dong, kamu jangan panik kayak gini.
Apa gak luka sama sekali, hah?
Saya tahu kok.
Sandiwara kamu dengan suami saya.
Alah, pakai.
Maksudnya Mbak Marina itu apa sih, Mbak?
Sekarang kamu jawab.
Berapa suami saya kasih kamu?
Mbak Marina dengar sendiri kan, Mbak, dari Mas Bayu.
Kalau uang ini itu uang dari bosnya.
Alah, itu speaknya Bayu buat lo.
Udah Beb, ambil aja.
Itu kan duit lu juga.
Enggak, sini. Mbak, jangan, Mbak, ini uang saya.
Mbak, jangan, Mbak. Mbak, jangan.
mbak jangan mbak
udah uang dari saya
eh berangkat sini
Banyak banget deh.
Pasti ada apa-apanya dia sama suami kamu.
Ya banyak betul.
Mereka baru aku.
Beli juga. Numpang tuh, Bang.
Ih, Baby Julia, kok ke mall sih?
Emang mau ke mana?
Aku mau ke pasar.
Kok ke pasar sih?
Udah banyak duit.
Kok perginya ke pasar?
Ya udah, kamu nggak mau ikut. Ya udah.
Ya udah deh kalau ke pasar.
Gue gak mau ikut.
Duit dalam amplop.
Julia yang cantik.
Aku pakai buat sewa lapak di pasar.
Aku mau buka warung kopi sama makanan.
Tapi nggak semua kan?
Yuk.
Kasih dong sedikit. Yuk, Bang, kita dulu, Bang.
Apa sih udah dibantuin.
Bukannya dikasih kek.
Semua hubungan lo sama suami lo.
Kamu dari mana, Dek?
Dari rumahnya Bu Hartati.
Tadi aku baru bayar sewa lapak di pasar.
Terus beli bahan buat buka warung.
Ya kalau misalnya ngandelin gajinya Mas Bayu, gaji sopir kan.
Tangan aku ini nggak bisa.
Kamu dapat modal itu dari mana?
Kamu tuh jangan ngarang.
Julia aja banyak utangnya di mana-mana.
Gak mungkin Julia kasih kamu pinjaman.
Kamu jujur aja deh sama suami kamu.
Ya udah deh, Mas.
Aku tuh capek.
Kalau tiba-tiba mules ya.
Mas Bayu, ada apa nih?
Aku cuma pengen tanya apa.
Apa benar kamu minjemin duit ke Marina untuk buka kios di pasar?
Aduh, mana ada sih gue duit segitu.
Lagian waktu lu pergi tuh.
Istri lu balik lagi ke tempat Rahayu.
Ngambil duit yang lu kasih.
Cemburu buta tuh dia.
Kalau itu bukan duit aku.
Tapi itu duit.
Ganti rugi dari bos aku.
Alah, mana mau tahu dia.
Namanya juga istri lo.
Makanya istri begitu jangan dipiara.
Udah lepasin aja.
Penyakit banyak di badan.
Udah, biarin aja.
Orang belum selesai ngomong.
Ngeloyor aja dia.
Apa benar tadi siang
Datang menemui kamu.
Apa Marina merampas duit kamu?
Silakan duduk, Mas.
Malam-malam main di rumah janda.
Saya harakiri kamu.
Apa sih, Julia?
Kamu gak setia sama aku.
Dek, dengerin dulu. Aku sama Rahayu gak berbuat apa-apa. Ini semua salah paham.
Bohong kamu, udah jelas-jelas di rumah janda.
Benar, Mas Bayu.
Apa yang dikatakan Julia?
Ini semua salah paham, ada yang fitnah aku ini.
Kamu merusak rumah tangga orang!
Silakan berlanjutkan.
Gini Pak, saya akan jelasin semuanya.
Awalnya saya hanya datang ke rumah Julia.
Karena saya ingin menanyakan apakah Julia meminjamkan duitnya kepada istri saya.
Malah Julia bilang ke saya kalau...
Kalau istri saya ini merampas duitnya Rahayu.
Oh, jadi kamu yang bilang kalau saya merampasin kamu ya?
Kembalikan.
Tenang, tenang, saya lanjutkan.
Saya juga nggak sepenuhnya percaya sama Julia.
Makanya saya langsung ke rumah Rahayu.
Ya bukannya kena kenapa-napa, karena itu duit bukan duit saya.
Tapi itu cuma duit kompensasi dari bos saya.
Karena kemarin saya nggak sengaja menabrak Rahayu.
Pas saya baru sampai rumah Rahayu.
Tiba-tiba warga udah menggerebek saya, Pak RW.
Kamu masih aja belain dia ya?
Melakukan perbuatan tak senonoh.
Sekarang mana Yulianya? Mana Julia mana? Mana ada nggak?
Tidak bertanggung jawab gimana sih lu?
Inti masalahnya ada pada Julia.
Dan Julia tidak ada di sini.
Jadi, berita kesalahpahaman ini.
Atas laporan Julia yang tidak bisa dipertanggungjawabkan.
Lain kali, kalau ada masalah,
Silahkan laporkan kepada saya selaku RW.
Dan juga laporkan bisa kepada Bapak Hansip.
Karena kalau main hakim sendiri,
Itu sangat tidak dibenarkan.
Kasian kan anaknya Bu Rahayu.
Bapak, ibu-ibu, sekarang silahkan kalian bubar.
Tapi ingat, kalian harus langsung pulang ke rumah.
Supaya tidak bergosip dan bergunjing lagi.
Karena permasalahan ini adalah dari gosip yang tidak benar.
Juga Pak Buyo beserta Ibu.
Silakan menyelesaikan permasalahan di rumah, ya.
Ibu Rahayu, ada yang ingin saya tawarkan sama Ibu.
Istri saya punya warung di pasar.
Tapi warung tersebut sudah tutup.
Karena sekarang istri saya sedang sakit-sakitan.
Saya ingin menawarkan warung itu dibuka kembali.
Dan Ibu kalau bersedia bisa mengelola warung itu.
Nanti keuntungannya bisa dibagi dua dengan istri saya.
Dan juga modalnya semua dari istri saya.
Gimana? Apakah Ibu Rahayu bersedia menerima tawaran dari saya?
Saya bersedia, Pak RW. Makasih banyak ya, Pak.